Piala juara Olimpiade Matematika kamu.
Juara, Boy.
Ini baru anaknya mama.
Kamu tuh kayak papa banget ya.
Mama juga banyak mikir.
Jadi dia mau cari tahu terus.
Gimana perasaan gue.
Dari tadi perasaan.
Waktu gue mau santai.
Ada aja yang gangguin gue.
Deh, selamat belajar ya Tuan Putri.
Lo jadi orang gak sabaran banget sih.
Besok lagi aja juga kan bisa, Boy.
Biar gue agak tenang dikit.
Gue sih udah berhasil ngobrol ya sama Reva tadi.
Ya cuma belum terlalu jelas aja.
Biar besok gue tanyain lagi sama Reva.
Lagian kan besok juga lo ketemu sama Reva di sekolah.
Sabar ya, Romeo.
Ya gimana mau sabar.
Juliet yang bikin deg degan mulu.
Yaudah deh.
Si Kang Sariawan teh jangan suuzon dulu.
Sama si Madam Markisa dong.
Dia harus tahu duduk perkara sebenarnya.
Kenyataannya seperti apa.
Kalau begini caranya ya.
Namanya kalau kata penyanyi dangdut.
Bilangnya jangan suuzon dulu.
Abahnya sendiri kalau ke orang lain main suuzon aja.
Eh, emang Abah suuzon sama siapa gitu?
Itu sama Mondi.
Nuduh dia pacaran sama Sabrina.
Sama mamanya Meli lah.
Kan belum pasti, Bah.
Itu suuzon bukan namanya?
Bah, bah, bah.
Senjata makan tuan.
Senjata makan tuan, senjata makan tuan.
Makan sop kambingnya banyak banget sih.
Ih, mama jadi takut tau.
Kenapa mesti takut?
Tapi mama tetap aja takut sama papa.
Tiba-tiba papa jadi kambing terus seruduk mama.
Ambruk deh mama.
Orang lagi kenyang begini.
Udah nggak bisa, baru cuma setengah.
Tuh kan, baunya aja udah mulai kayak kambing tau.
Tertanduknya muncul nih.
tuh tuh kan mulai tutup tutup
Gitu dong, Pa.
Gue jadi seneng ngeliatnya.
Kok anak mama ini belum bobot sih?
udah malem tau
ya belum lama
Ya belum lah, Ma.
Soalnya Boy pengen ngasih lihat sesuatu sama mama dan papa.
Piala juara Olimpiade Matematika kamu.
Bara, Blay.
Ini baru anaknya mama.
Kamu tuh kayak papa banget ya.
Mama juga banyak mikir.
Ya tapi mama tuh mikirnya salah mulu.
Papa juga suka mikirnya salah tahu.
Udah mikir salah.
Salah juga makan kambing kebanyakan.
Papa jadi salah aturan.
Semuanya aja papa mah. Iya.
Banyak yang gabung sama kita.
Oh iya, dan satu lagi.
Jangan pernah ajakin gabung orang yang cemen hatinya.
Yang lemah gara-gara cinta.
Tau kan kayak siapa?
Ya Mondi lah.
Gue paling benci sama orang-orang yang lemah hatinya sama cinta.
Selamat gabung berdua.
Bukannya mereka dulu itu satu geng sama kalian?
Kenapa nggak coba bujuk mereka?
Mereka masih bisa kita bujuk. Ayo. Ayo.
Maksudnya apa-apaan nih? Kenapa kalian semua ngejar kita?
Kenapa lu berdua kabur dari kita?
Udah takut sama gue.
Lu berdua udah jarang banget ya nongkrong sama Mondi.
Dia pacaran mulu ya?
Sama si siapa namanya?
Gak punya waktu buat lu berdua lagi.
Jadi kenapa enggak lu berdua ini?
Karena aku ada yang lain.
Akan bikin geng baru.
Sampai ke akar-akarnya.
Ngejar kita cuma mau ngajak gabung doang.
Gue setia sama Mondi.
Karena Mondi lebih baik daripada lo.
Emang selalu ya keras dari dulu.
Gue awalnya gak mau nyakitin berdua.
Tapi kalau bersikeras begini.
Lo pergi duluan sekarang.
jumlah mereka terlalu banyak
Farman.
Lu jangan bodoh, Van.
Setelah lo berdua pergi dari sini, gue bakal nyusul kalian.
Udah lah, Van.
Sampai sekarang lo belum digebukin sama Barama ya?
Kabar gue baik banget.
Apalagi setelah kelakuan sampah lo itu.